Anak gadis teh geulis, soleha, nurut pisan ka Abah. Beruntung pisan Abah mah. Ya. Padahal duh, Pak. Si Abah.
Teh buraong pisan dah di Bandung teh. Geus moal aya duana. Ya. Oh, tapi anaknya mah soleh euy. Iya.
Iya. Alhamdulillah. Itu nurut ya abana. Ah, teu nurut ya abahna bener Jauh, jauh, jauh, jauh. Teu nurut pisan ieu mah. Beda, beda pisan. Alhamdulillah.
Sebenarnya Om Kobar tuh kenapa sih, Bah? Kok Neng lihat ya dari cara dia ngomong tadi.
Neng itu kayaknya tulus banget minta Neng tuh kembali sama dia. Padahal kan Neng sama Om Kobar kenal dan tahu itu baru.
Sebentar. Neng, panjang ceritanya, Neng. Tapi inti nama si Kobar ini teh teman kecil ambunya.
Neng. Dan Kobar sangat jatuh cinta pisan sama Ambu Neng.
Malahan jatuh cinta kepada Abah. Ya, wajar atuh ambunya Neng kan cantik luar dan dalam hatinya.
Juga cantik, Neng. Jadi Abah juga mencintai balik si Ambu nih. Kita menikah, Neng. Semenjak itu Kobar makin
Gelo, Neng. Makin stres, makin buraung, Neng. Sampai dia teh dimasukin kalau nggak salah ke rumah sakit jiwa.
Oleh orang tuanya. Nah, ketika itu orang tuanya meninggal dan mewariskan segala hartanya teh.
Buat si Kobar, Neng. Oh, pantesan ya, Bah, harta warisan Om Kobar tuh banyak banget.
Kunaon, Neng? Neng mau tinggal sama Bang Kobar aja.
Neng, walaupun Abah.
Tidak kaya, tidak punya banyak harta. Tapi Abah mah gak rela ngeliat Neng pergi dari Abah mah.
Abah teh punya banyak cinta buat Neng. Abah, Abah tenang aja. Walaupun Om Kobar itu banyak hartanya.
Tapi Neng yakin kok cintanya Abah itu lebih banyak dari hartanya Bang Kobar. Harta itu bukan segalanya, Bah.
Ini nih yang saya suka. Si Neng, Abah, aduh ya.
Atuh Abah, tong bedogong wae atuh Neng ya.
Eh, Bah, dipikir-pikirnya si Kobar itu tidak akan menyakiti Neng Raya.
Dia tuh pasti nyaah, sayang sama Neng Raya. Jadi tidak mungkin dia jahat sama Neng Raya, Bah.
So, bener tuh, Pak? Duh. Iya, Ding. Tapi tetap aja yang namanya si Kobar itu.
Ada kelainan jiwa. Jadi kita tetap harus waspada. Watch out.
Tah, wah, betul pisan. Saya mah takut pisan si Neng dibawa kabur selamanya sama si Kobar.
Walaupun apa pun alasannya mau merawat Neng dengan baik pun, saya mah tidak akan rela membiarkan Neng pergi dari pelukan saya.
Kecuali suaminya nanti.
Ya apa sih, Om? Siapa coba yang mau mikirin nikah juga? Neng kan masih SMA. Neng, Agnes aja mau nikah, Neng.
iya apa sih om siapa coba yang mau nikah juga menikah juga menikah juga sama si kobar itu

Kebalik justru Abah pengen lihat Neng nikah, Abah mah udah pernah.
Ih, Abah, kan Neng masih jangkanya panjang ya. Neng kan masih sekolah. Kalau Abah dinanti-nanti.
Nanti keburu reot, keburu tua, nanti abah gak laku.
Udah, Neng mau belajar dulu. Ya, Neng, rajin. Dadah. Bray. Ya kumaha euy.
Sekarang malah dipaksa-paksa saya menikah. Abah, kalau menurut saya nih ya, Neng Raya teh pengen Abah teh punya pendamping hidup.
Sebentar lu. Pendamping hidup yang dari sebelah mana lagi? Hah? Dan yang kayak gimana?
Lagi? Kan ada kita bertiga di sini.

Ini mau ke mana, Di? Mau belajar.
Belajar di mana? Sini.
Abah.
Pasti teu ngartieun pelajaran budak Si Abah mah.
Jangan, Neng, Abah bodoh dulu mah, Neng.
Apa?
Pengulangan atuh, Bah.
kan otaknya terus renat nih
Selamat, Mon. Lo memang
terima kasih mas
Mas.
Buat lo, Boy.
Apa-apaan sih, Mon?
Ini kan lu yang menang.
Jadi gue gak mau terima, Mon.
Itu hak lo.
Gue emang ikutan balapan tadi buat lo.
Buat bantuin lo.
Tetap gue gak bisa terima.
Dan gue gak mau lo ikut campur urusan pribadi gue.
Jadi gue orang lain nih buat lo.
Dan gue juga gak bermaksud ikut campur urusan keluarga lo.
Ya, gue juga mau bantu nyokap lo.
Dan lo gak perlu bilang kan ke nyokap lo kalau emang ini hasil uang gue menang balapan.
Lagian kita ke sini sebagai tim, Boy.
Jadi please, terima ya.
Jadi bebas dong kalau gue mau ngasih ke lo.
Oke, makasih segala sih. Thank you.
Kalau gitu gue cabut duluan ya. Iya.
Gue harus buru-buru soalnya.
Gue juga cabut deh.
Hati-hati, Boy.
Abah teh beruntung pisan.
Udah punya anak gadis teh gelis.
Nurut pisan ka Abah.
Beruntung pisan Abah mah.
Padahal duh, Pak.
Si Abah teh buraong.
Pisan di Bandung teh.
Geus moal aya duana.
Ya, oh, tapi anaknya mah soleh. Iya.
Teu tinurut ya abana.
Teu nurun teh abahna bener pisan.
Iya, tapi bukan munding saya mah.
Munding di belakang sana. Di mana, Mot? Mot.
Kamu dari mana?
Pasti sengaja ke sini teh Kang.
Terus waktu pas Sarah pulang.
Aku ketemu sama tukang seblak langganannya Raya.
Apa, udah biasa.
Neng, pasti seblak ceker ya.
Kan kesukaan Neng.
Orang lembur mah sukana ceker.
Biarin aja daripada om bau.
Udah bau sukanya jengkol.
Sesama orang lembur ya.
Jangan saling mendahului. Eh?
Udah deh, Bah, Om.
Kamu nganterin seblak ke Neng.
Habis itu kamu pergi lagi yang.
Kamu karoseri atau jelma? Apa? Orang yang suka mengantarkan makanan.